BBM bersubsidi jenis premium sempat diralat oleh pemerintah.
Partai oposisi menganggap maju mundur kenaikan BBM ini sebagai bentuk pencitraan pemerintah.
Dan takut dianggap tidak populis jelang Pilpres 2024.
Sementara partai pendukung pemerintah menilai perkara elektabilitas bukanlah penyebabnya.
PT Pertamina menaikkan harga sejumlah bahan bakar minyak non-subsidi.
Kenaikan harga ini diberlakukan mulai Rabu 10 Oktober pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Menteri ESDM Ignatius Jonan sempat mengumumkan rencana kenaikan BBM bersubsidi jenis premium.
Menjadi Rp7.000 per liter.
Namun rencana ini kemudian dibatalkan.
Deputi Usaha Pertambangan Industri Strategis dan Media Kementerian BUMN Fajar Haris Sampurno mengatakan.
Belum ada arahan langsung kepada Menteri ESDM Ignatius Jonan untuk menaikkan harga premium.
Dan meminta kenaikan harga premium ditunda.
Sampai waktu yang belum ditentukan. Ada Pak Yonan sudah mengumumkan.
Untuk menunda dulu membatalkan kenaikan pada hari ini atau besok. Jadi itu kira-kira. Jadi khusus untuk premium ya, karena premium itu ada prosedurnya di Perpres.
43 tahun 2024. Tadi kan katanya Pak Jonan sama Bu Nicke seharian dan mereka udah membicarakan kalau itu siap, emang Pertamina udah oke-oke aja tadi. Belum ada. Kalau yang Pertamax dan lain-lain is oke. Kalau Pertamax memang hari ini kan memang diumumkan untuk Pertamax dan Pertadex. Partai Gerindra menganggap penundaan itu dilakukan sebagai upaya pencitraan.
Dikutip dari laman detik.com, Wakil Ketua Umum Gerindra Arief Poyuono mengatakan,
Maju mundur kenaikan BBM ini disebabkan karena pemerintah takut dianggap tidak populis.
Jelang Pilpres 2019.
Namun PDIP menolak faktor elektabilitas yang menjadi penyebab penundaan kenaikan harga BBM tersebut.
Sekretaris Badan Pendidikan dan Pelatihan.
DPW PDIP Eva Kusuma Sundari mengatakan.
Jokowi hanya mempertimbangkan dampak fiskal dan kebijakan menaikkan harga BBM.
Ya, benarkah kenaikan harga bahan bakar minyak akan berdampak terhadap elektoral?
Untuk mengulasnya sudah ada Arief Puyono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Selamat malam, Pak Arief.
Kemudian ada M. Lukman Edi, tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Selamat malam, Pak Lukman.
Dan waalaikumsalam warahmatullahi.
Dan juga ada Unggul Herik Baldi, ekonom Universitas Airlangga Surabaya.
Selamat malam Pak Unggul.
Saya ingin ke Pak Lukman Edi dulu sebagai sumbernya begitu ya dari keputusan pemerintah dan ini mewakili begitu dari TKN sendiri.
Informasi yang diterima soal keputusan atau kebijakan untuk menaikkan harga BBM ini seperti apa?
Kemudian apakah memang terjadi maju mundur dan apa sih alasannya yang menyebabkan
Ini informasi sudah disampaikan tapi akhirnya direvisi kembali sejam kemudian.
Ya, mungkin yang berwenang memberikan penjelasan secara lengkap ini adalah pemerintah sebenarnya ya.
Informasi yang diterima TKN sendiri seperti
Walaupun kita juga pada bahagian tertentu, terutama untuk menanggapi kritikannya Mas Arief Poyuono, itu memang TKN punya kapasitas lah untuk memberikan jawaban.
Tapi paling tidak secara umum beginilah, supaya kita mempunyai pemahaman yang sama soal BBM ini.
Harga BBM itu adalah harga keekonomian.
Berdasarkan kepada harga minyak dunia dan berdasarkan kepada nilai dolar terhadap rupiah.
Untuk menentukan harga BBM.
Kecuali solar.
Karena solar itu adalah ada subsidi pemerintah.
Bahkan hari ini subsidi pemerintah itu sudah Rp2.000 untuk solar.
Ya, karena memang solar ini kan hajat hidup orang banyak ya, dipakai.
Oleh masyarakat kecil, masyarakat bawah, kapal-kapal nelayan dan lain sebagainya.
Dan itu tetap diberikan subsidi.
Nah, Pertamax, Pertamax Turbo, kemudian Dex, dan Pertalite itu berdasarkan harga keekonomian tadi.
Menyesuaikan kepada harga minyak dunia dan nilai dolar terhadap rupiah.
Nah, khusus premium ya, khusus premium ini sebenarnya bukan subsidi namanya.
Undang-undang migas kita dan berdasarkan PP yang mengaturnya.
Itu bukan subsidi pemerintah.
Jadi pemerintah tidak diberikan beban fiskal kepada premium ini.
Itu di istilahnya diberikan nama penugasan kepada Pertamina.
Pertamina lah yang kemudian menentukan apakah premium ini naik atau turun.
Mengikuti harga keekonomian atau tidak.
Kalau misalnya Pertamina mengikuti harga keekonomian, maka Pertamina tentu mendapatkan untung dari situ.
Tetapi kalau kemudian Pertamina tidak berdasarkan harga keekonomian, lebih rendah dari harga ekonomian.
Maka ini dianggap sebagai penugasan pemerintah kepada Pertamina untuk menutupi ya apa namanya uangnya.
Menutupi dana yang digunakan untuk, kalau dalam bahasa solar itu kan subsidi.
Tapi ini bukan subsidi sebenarnya.
Tapi penugasan pemerintah kepada Pertamina.
Jadi tidak berimplikasi langsung kepada fiskal pemerintah. Ya.
Kemudian soal Tapi pertanyaan saya bukan itu sebetulnya. Soal kewenangan sekarang. Soal kewenangan ya.
Kalau di Undang Undang Migas dan peraturan pemerintah yang mengaturnya.
Kalau BBM yang Pertamax tadi dan Pertalite itu.
Itu ya dia berkembang.
Berkembang berdasarkan harga.

Tetapi ada ketentuan di dalam PP yang mengatakan bahwa setiap 6 bulan itu dievaluasi.
Kemudian diumumkan kepada masyarakat dan meminta persetujuan pemerintah.
Nah, di sinilah kemudian terjadi peran presiden menolak atau menerima usulan dari Pertamina berkenaan dengan premium.
Oke, artinya pengumuman yang disampaikan pertama itu tidak diketahui oleh presiden.
Dan akhirnya presiden.
Itu memang prosedurnya.
Prosedurnya ya bahwa Pertamina merencanakan untuk menaikkan harga premium misalnya ya.
Kemudian diajukan kepada presiden.
Berdasarkan amanah undang-undang dan peraturan pemerintah yang mengaturnya.
Maka presiden punya kewenangan untuk menolak atau menerima usulan dari Pertamina itu.
Nah, begitu presiden menerima, maka kemudian diimplementasikanlah di Pertaminanya.
Kalau presiden menolak atau presiden mengatakan tidak perlu kenaikan harga premium, maka ya tidak bisa naikkan.
Nah, sekarang kebijakan presiden untuk menolak atau menerima usulan pertamina itu apa?
Berdasarkan melihat kondisi inflasi dan daya beli masyarakat.
Nah, dalam konteks ini Pak Jokowi, ya, dalam konteks ini Pak Jokowi ini memperhatikan situasi ekonomi global.
Berkenan dengan harga dolar.
Berkenaan dengan menurunnya pertumbuhan ekonomi dunia.
Sehingga kemudian Pak Jokowi menganggap bersama dengan tim timnya.
Menganggap bahwa kalau terjadi kenaikan harga premium.
Ini akan berdampak kepada inflasi yang 4 tahun terakhir ini dijaga betul oleh pemerintahan ini.
Akhirnya berimbas buruk begitu juga terhadap perekonomian.
Kalau ini naik, dianggap nanti bisa menaikkan inflasi, kemudian mempengaruhi daya beli masyarakat.
Ini berdampak luas terhadap masyarakat.
Sehingga kemudian Pak Jokowi lebih memilih memihak dan membela kepentingan rakyat.
Daripada kemudian misalnya berharapkan apa namanya mengikuti perhitungan keekonomian yang diajukan oleh Pertamina.
Kira-kira begitulah.
Itu dasarnya kemudian akhirnya.
Presiden memutuskan untuk tidak menaikkan harga BBM premium. Ya.
Kalau yang Pertamax, ya Pertamax, Pertamax Turbo, Pertalite dan Dex itu ya karena amanah undang-undang sudah mengikuti harga pasar.
Saya ingin ke Pak Arief, Anda yang langsung memberikan reaksi keras begitu ya terhadap peristiwa yang kemudian terjadi kemarin.
Prosedurnya itu dalam menentukan harga BBM subsidi ya.
BBM subsidi itu adalah premium dan solar.
Kalau premium tidak subsidi.
Masih Mas. Namanya penugasan.
Masih disubsidi.
Itu dibayar oleh Pertamina, Mas.
Enggak, masih disubsidi oleh pemerintah. Ya.
Makanya kan diumumkannya adalah BBM bersubsidi.
Keliru kalau.
Saya nggak yakin ya kalau presiden ini dari awalnya tidak membahas tentang kenaikan harga BBM bersubsidi.
Dalam hitungan menit per menit bisa berubah.
Saya sangat tahu sekali bahwa pasti ini sudah dirapatkan jauh-jauh hari.
Untuk mengantisipasi ya keadaan rupiah yang makin melemah di eranya Pak Joko Widodo ini.
Dan juga utang yang makin numpuk.
Artinya juga sekarang kan kita harus tahu bahwa Indonesia adalah negara importir minyak.
Artinya setiap kenaikan kurs mata uang US dollar terhadap rupiah.
Pasti akan berpengaruh.
Pengaruh terhadap harga BBM di Indonesia.
Yang kedua juga harga minyak dunia ya sedang menuju 100 dolar per barel ya.
Sekarang sudah kisaran 88 ya Mas ya kalau nggak salah ya.
Nah, jadi begini.
Kemungkinan ya Mbak, kalau nggak tahun politik ya.
Atau misalnya ya di tahun-tahun 2016-17 pasti Pak Joko Widodo easy going.
Dia cabut subsidi.
Sekarang rakyat di mana-mana mengeluh. Ya.
Listrik yang 900 watt.
Itu kan tadinya subsidi, sekarang udah dicabut.
Mungkin rakyat jangan lupa ya bahwa.
Saudara-saudara di desa sekarang ini kesulitan.
Sangat berat bebannya karena membayar listrik yang 900.
Artinya Anda mencurigai keputusan presiden itu semata-mata bukan hanya semata-mata ini bukan.
Membela rakyat atau enggak kan.
Sampai sejauh mana saya bilang fiskal dia bisa tahan.
Untuk tahan mensubsidi ini kan.
Pasti akan naik.
Ya mungkin dia naikkan setelah pemilu.
Karena untuk menjaga apa?
Dan Gerindra sampai hari ini nggak menolak kok.
Dia menaikkan BBM.
Seberapa khawatir sih sebetulnya kalau tim
Kampanye nasional Jokowi Ma'ruf ini terhadap efek dari kenaikan atau kebijakan menaikkan harga BBM premium.
Utamanya terhadap tadi yang disebutkan oleh Pak Arief ini nih.
Terhadap masalah elektoral Presiden Jokowi sendiri.
Karena itu keputusan yang tidak populer.
Saya kembali ingin meluruskan.
Di APBN itu subsidi hanya pada solar.
Soal penugasan pemerintah kepada Pertamina untuk nutupi kekurangan yang ada di premium itu dilaksanakan oleh Pertamina.
Implikasinya kalau Pertamina ikut harga keekonomian maka dia untung.
Tapi karena apa namanya, pemerintah tidak setuju untuk dinaikkan, maka Pertamina yang nombokin, ya nombokin.
Jadi ini supaya untuk meluruskan persepsi dan istilah.
Masa BUMN harus rugi?
Nah, itu keadaannya.
Kalau abang cari di APBN.
Premium dan solar adalah subsidi. Gitu loh.
Masuk dalam kategori subsidi.
Artinya di APBN yang.
Mas, kalau membedakan antara jenis-jenis BBM itu cuma berapa persen, Mas, biayanya, Mas?
Yang paling dasarnya itu adalah ukurannya minyak dunia ini.
Artinya akan berpengaruh semua.
Dan kalau di lingkaran 7.000 itu sebenarnya.
Kalau saya kan bicara berdasarkan undang-undang migas, berdasarkan peraturan pemerintah, tahap-tahapannya.
Enggak, kalau tahapannya mengumumkan itu kan Pertamina yang mengumumkan.
Ini kan yang mengumumkan Pak Jonan.
Tahu-tahu 30 menit kemudian batal lah.
Pertamina mengajukan kepada pemerintah.
Karena ini kewenangan yang diberikan oleh peraturan pemerintah.
Kemudian kalau pemerintah setuju maka pemerintah yang umumkan.
Begitu, amanah undang-undangnya begitu.
Kan ini udah diumumkan, udah setuju.
Bukan kan ini artinya udah diumumkan kan udah setuju.
Pak Joko Widodo sudah tahu.
Ini tahu-tahu ditarik.
Karena apa? Tapi memang itu faktanya Begitu. Karena tahun politik.
Seperti itu. Gitu kan. Pertamina harus mengajukan kepada pemerintah.
Presiden sebagai kepala pemerintah menyetujui atau menolak.
Kalau presiden setuju, maka pengumuman itu diumumkan oleh pemerintah.
Kalau presiden tidak setuju, maka presiden Nggak, ketika mengumumkan.
Sudah setuju belum? Ketika mengumumkan sudah setuju belum?
Joko Widodo. Nah, itu tadi pertanyaan saya tadi.
Sebetulnya Pak Jokowi itu mengetahui atau tidak? Ketika diumumkan itu pertama. Itu.
Belum ada persetujuan presiden.
Oke, artinya Menteri Jonan mengumumkan tanpa persetujuan.
Itu kan baru rencana.
Baru rencana kenaikan yang diumumkan.
Sudah diumumkan kenaikan.
Mas, ya sudah diumumkan.
Sudah diumumkan rencana kenaikan segini.
Ya, itu kan rencana ke
Enggak, per jam, Mas.
Itu semua Rencana kenaikan diumumkan oleh Pertamina. Tanggal berapa kemarin ya?
Kemudian berdasarkan ketentuan peraturan pemerintah.
Ya kan harga ini.
Informasi yang kami terima jam 6 sore sebetulnya.
Kemudian jam setengah enam.
Menunggu persetujuan dari presiden.
Kalau presiden setuju diumumkan.
Kalau presiden nggak setuju.
Mungkin ada persepsi atau ada informasi yang diterima berbeda.
Tapi yang ingin saya tanyakan.
Diumumkan, Mbak.
Kita kembali kepada konteks.
Begini loh, ini kita bicara peristiwanya.
Ini sudah diumumkan.
Artinya sudah disetujui oleh Pak Joko Widodo.
Gitu. Terus Pak Joko Widodo mungkin karena dia.
Tidak pernah ada Pak Jokowi kemudian mengumumkan setuju.
Kemudian ditarik itu.
Nggak pernah ada. Nah, ini buktinya.
Si Archandra buktinya.
Ini kan bukti.
Presiden Jokowi hanya mengumumkan ketika.
Presiden Jokowi hanya menyatakan.
Ketika menolak kenaikan BBM.
Itu nggak ada.
Tadi kan menurut persetujuan presiden.
Apakah presiden langsung yang membacakannya?
Enggak, si Jonan yang baca.
Nah, itu udah disetujui presiden.
Tahu-tahu Pak Joko Widodo 30 menit lagi mungkin.
Aduh, salah nih saya kan.
Saya kira tidak seperti itu.
Oke, nanti kita akan tunggu klarifikasi.
Sebetulnya ya dari Menteri Jonan.
Sebetulnya apa yang kemudian terjadi.
Tapi yang saya ingin tanyakan tadi.
Sebetulnya TKN Jokowi Ma'ruf ini.
Khawatir atau tidak sih?
Kalau sebetulnya yang tadi dituduhkan.
Bukan dituduhkan ya.
Disampaikan gitu ya.
Ini kan bukan persoalan.
Oleh Pak.
Atau tidak menaikkan elektabilitas.
oke tapi ditahan dulu
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita punya pernyataan.
Dari Menteri ESDM Ignatius Jonan.
Tapi bukan untuk mengklarifikasi.
Apa yang sebetulnya terjadi?
Tapi pengumuman bahwa.
Bahan bakar minyak bersubsidi.
Termasuk premium ini akan naik.
Kita dengarkan sama-sama.
Sebelum kita lanjutkan dialog.
Oleh karena itu,
Sesuai arahan Bapak Presiden.
Premium aja ya.
Tergantung dari kesiapan Pertamina.
Yang menjual premium.
Di seluruh Nusantara.
Itu paling cepat.
Untuk Jawa, Madura, Bali.
Itu menjadi Rp7.000.
Kalau untuk di luar Jawa, Madura, Bali.
Kalau Anda hitung naik,
Ya, mungkin ini menjawab.
Apa yang kemudian tadi diperdebatkan.
Karena akan dinaikkan.
Sampai keputusan terakhir.
Yang belum diumumkan oleh presiden.
Dengar Mas tadi.
Sesuai arahan Presiden Joko Widodo.
Masih ada proses.
Bagi presiden untuk memutuskan.
Apakah ini naik atau tidak?
Ini kan bukan pemerintahan dagelan.
Kalimatnya seperti itu.
Kalau kayak gitu.
Kalau kayak gitu pemerintah dagelan.
Mas Jonan udah bilang kan.
Sesuai arahan.
Keputusan naik itu kan.
Ada surat keputusannya.
Itu baru kemudian secara resmi.
Wah, kalau begini ini harus dilaporin hoax nih, Mas.
Oh, nggak ada hoax di sini.
Ini soal prosedur, Pak.
Loh, bukan ini hoax dong dia. Ini soal Tapi kan tentunya.
Ini kan berimplikasi.
Sesuatu yang sudah diumumkan.
Akan berimplikasi terhadap pasar.
Untuk menengahi begitu ya.
Pak Herik saya panggilnya.
Dengan pengumuman Menteri Jonan.
Yang disebutkan akan menaikkan premium sebesar 7.000.
Mungkin sekitar setengah jam kemudian.
Sesuai arahan Presiden Joko Widodo.
Oke, ini kan sebetulnya memberikan implikasi juga.
Secara tidak langsung.
Implikasinya seperti apa sih, Pak Erick?
Bagi kami ya di ekonomi.
Diskusinya lebih ke arah.
Keadaan saat ini ya.
Yang dihadapi oleh pemerintah maupun masyarakat.
Saya pikir saya tidak ikut diskusi mengenai.
Kenapa kemudian ada perubahan.
Dalam 30 menit atau 1 jam kemudian.
Pandangan kami di ekonomi sih.
Bahwa tentu setiap kenaikan BBM.
Punya implikasi yang luas.
Pertama mungkin itu yang kita harus sadari bersama.
Dan situasi sekarang Indonesia.
Kita tidak dalam keadaan krisis.
Tapi kehati-hatian menjadi sangat penting.
Sehingga setiap langkah.
Kebijakan saya pikir.
Kecermatan itu menjadi sangat.
Menjadi kebutuhan ya.
Untuk mengambil keputusan.
Karena apa tadi Mbak Eva sampaikan.
Ini market akan merespon.
Pasar akan merespon.
Saya kira kita semua setuju itu.
Tetapi saya pikir.
Saya bisa memahami bagaimana pemerintah sekarang.
Dalam posisi yang.
Sangat tidak enak untuk mengambil keputusan.
Dalam hal kenaikan BBM ini ya.
Concern terbesar harusnya ke arah harga minyak ya.
Dibandingkan ke nilai tukar.
Karena harga minyak itu bisa punya dampak yang jauh lebih besar.
Dibandingkan perubahan nilai tukar.
Atau depresiasi rupiah.
Saya sih cuma hitung hitungan sedikit gitu.
Kalau naik 1 dolar aja.
Harga minyak MOPS ya.
Yang kita jadikan rujukan untuk harga BBM.
Itu bisa sampai sekitar 400 miliar konsekuensinya ke fiskal.
Tapi kalau rupiah mungkin.
Kurang dari setengahnya.
Ini kan 200 atau 150 miliar rupiah.
Dan kita tahu bahwa.
Kecenderungan harga minyak terus naik.
Walaupun ya saya.
Beberapa hari yang lalu.
Rusia dan Arab Saudi akhirnya meningkatkan lifting minyaknya.
Tekanan dari Amerika.
Dan mudah-mudahan itu bisa membawa lagi.
Harga minyak turun ya.
Tidak sampai tembus tadi yang 100 dolar per barrel ya.
Tapi sebetulnya pertanyaannya.
Wajarkah atau sudah se-urgent itukah?
Pemerintah harus menaikkan harga BBM.
Kalau dari pandangan ekonomi seperti apa?
Kalau kita bahas secara teknokratis ya itu.
Harga BBM atau premium yang sudah terlalu rendah.
Tidak sehat sebetulnya bagi siapa pun.
Terlalu rendah atau tidak?
Sekarang berada di bawah.
Berada di bawah.
Harga keekonomian tadi Pak Lukman sampaikan.
Karena ini secara desain itu ada di bawah Pertamina.
Maka keuangan Pertamina akan berat ya.
Dari sisi itu.
Dan Pertamina punya pemerintah.
Sehingga pemerintah juga harus care terhadap BUMN-nya.
Jadi ini penting sekali.
Implikasi yang utama sebetulnya adalah.
Di satu ya.
Inflasi mungkin akan naik.
Tetapi yang mungkin kita harus diskusikan adalah.
Bagaimana dampaknya ke harga pangan contoh ya.
Karena kita masih berhadapan dengan isu kemiskinan.
Kalau kita bicara premium.
Dampaknya akan jauh lebih sedikit.
Dibandingkan kita bicara solar.
Artinya premium itu dampaknya justru jauh lebih sedikit.
Tapi kemudian yang.
Kita kan pernah ya menaikkan.
Solar dan bensin.
Waktu itu ke 2 bulan.
Di bulan November seingat saya waktu itu.
Dan 2 bulan di November dan Desember.
Inflasi kita tuh naik luar biasa.
Dan terutama di transportasi dan bahan makanan.
Dan itu terlihat implikasinya di.
Angka kemiskinannya agak naik di awal 2015 waktu itu.
Dan sekarang kan memang solar.
Kemudian berubah harganya.
Tapi premium tidak.
Artinya memang sudah diantisipasi begitu.
Dolar belum berubah.
Soalnya kan masih.
Masih subsidi juga.
Ribu rupiah.
Nah, ini tadi saya sampaikan bahwa.
Dua BBM ini ada sedikit beda karakteristiknya.
Solar akan punya implikasi yang jauh lebih besar.
Tadi saya sampaikan daya beli kemiskinan.
Yang juga mesti kita diskusikan adalah mengenai.
Disiplin fiskal ya pemerintah.
Walaupun hitung-hitungan juga saya.
Sebetulnya kalau ini worst scenario mungkin ya Pak.
Kemudian harga minyak yang MOPS bisa sampai 100.
Sementara secara sederhana hitung-hitungan saya.
Jadi masih di range.
Apa yang diinginkan oleh pemerintah.
Kembali saya sampaikan, harus saya tegaskan.
Situasi sekarang sangat delicate ya.
Karena market tadi Mbak Eva sampaikan melihat.
Bahwa disiplin fiskal adalah salah satu ukuran yang menurut mereka.
Penting apakah pemerintah.
Sadar dengan situasi lingkungan saat ini atau tidak.
Nah, ini yang kemudian kadang muncul spekulasi yang kita.
Sangat hindari ya.
Jadi isu spekulatif.
Alhamdulillah sebetulnya tidak ada.
Ada reaksi atau tidak sih sebetulnya?
Dengan apa yang kemudian sudah disampaikan Pak Jonan.
Tapi kemudian akhirnya direvisi.
Dari market sendiri?
Memang IHSG sekarang merah ya.
Tetapi merahnya IHSG sekarang koreksi negatif.
Karena memang kecenderungan global ya.
Saya sampaikan di Amerika pertama muncul.
Yang kemudian saya kira statement Presiden Trump.
Kemarin mengejutkan market juga.
Sehingga itu sell off di mana-mana.
Termasuk di bursa efek di Asia termasuk Indonesia.
Saya melihat beberapa respon tentu dari pelaku di pasar.
Tetapi saya masih lihat masih solid ya.
Responnya dan pemerintah saya pikir terus menunjukkan signal bahwa.
Disiplin fiskal ada.
Pertanyaan saya berikutnya adalah.
Kalau kemudian tadi dipaparkan oleh Pak Herik.
Apabila pemerintah menaikkan harga premium.
Sebetulnya tidak akan terlalu memberikan dampak besar.
Begitu terhadap kondisi perekonomian.
Berbeda dengan solar, begitu kan?
Ya, semuanya pasti punya dampak negatif ya.
Cuman kita degree-nya aja, derajatnya aja.
Pertanyaan saya adalah besarnya begitu ya.
Artinya tidak perlu ada kekhawatiran begitu.
Kalau pemerintah kemudian akhirnya menaikkan harga premium.
Dan akan berimbas secara negatif yang.
Atau berimbas secara
Luas begitu.
Limbah selalu ada.
Imbas itu selalu ada.
Tadi sampaikan daya beli.
Dan yang harus dijaga biasanya.
Saran kita adalah.
Menjaga daya beli.
Yang paling bawah ya.
Itu yang kita harus jaga daya belinya.
Caranya dengan apa?
Caranya dengan bantuan cash transfer. Ya.
Kita punya program Keluarga Harapan.
Yang tahun ini kita 17 triliun dan sebagainya.
Itu mau tidak mau.
Ketika menaikkan salah satu BBM ya.
Atau mau misalkan menerima usulan untuk kenaikan premium.
Atau solar pun.
Saya pikir pemerintah tetap harus punya bantalan ya.
Anggaran untuk masyarakat yang pendapatannya rendah.
Karena itu sangat penting sekali.
Supaya angka kemiskinan enggak.
Oke, kita akan bahas ini.
Pemaparan dari Pak Herik.
Tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Kembali kami lanjutkan dialog.
Saya ingin ke Pak Lukman.
Kalau kemudian tadi kita kan sudah mendengarkan begitu ya.
Pemaparan dari Pak Herik sendiri.
Tadi kan alasan untuk kemudian tidak menaikkan harga premium.
Salah satunya adalah melihat kondisi masyarakat gitu ya.
Tapi kan kalau kita dengar pemaparannya.
Sebenarnya banyak cara begitu ya.
Yang bisa dilakukan untuk membentengi.
Apabila harga premium ini akhirnya dinaikkan.
Apakah itu kemudian tidak bisa apa tidak didiskusikan begitu?
Kalau memang mau tidak mau.
Harga premium ini memang harus dinaikkan.
Nah, pesan yang disampaikan kepada kita.
Untuk disampaikan kepada masyarakat.
Bahwa pilihan Pak Jokowi untuk menolak kenaikan premium.
Adalah dalam rangka untuk.
Kalau secara ekonomi mungkin kita bicara soal misalnya menjaga inflasi.
Menjaga daya beli masyarakat. Ya.
Tetapi secara praktisnya adalah ini untuk kepentingan rakyat.
Di tengah-tengah kondisi global.
Di mana ada tekanan tekanan terhadap ekonomi dalam negeri.
Tadi disampaikan oleh Pak Erick tadi.
Pengaruh terhadap kebijakan ekonomi Amerika.
Kemudian pertumbuhan ekonomi dunia yang menurun.
Nah, atas alasan itu kemudian.
Kami sendiri di TKN.
Tidak mengatakan bahwa.
Kemudian menyampaikan kepada Pak Jokowi.
Ini dalam rangka untuk elektabilitas.
Tidak ada sama sekali.
Kami melihat bahwa prosedur proses yang selama ini terjadi.
Ya, beberapa hari ini terjadi berkenaan dengan kebijakan pemerintah.
Untuk menetapkan kenaikan atau tidak naiknya BBM itu.
Sudah berdasarkan prosedur yang memang.
Menjadi kewenangan dari pemerintah.
Tinggal kami diminta untuk menyampaikan.
Kepada masyarakat bahwa.
Pilihan Pak Jokowi untuk menolak kenaikan premium.
Ini adalah dalam rangka untuk membela kepentingan masyarakat.
Oke, jadi sama sekali tidak ada kaitannya dengan elektoral.
Jadi kita tidak berpikir ini menaikkan elektoral atau menurunkan elektoral.
Oke, Pak Arief.
Nah gini kan tadi katanya kan untuk kepentingan masyarakat.
Padahal Mbak, secara buku ya.
Itu harus naik.
Harus naik. Kenapa?
Jadi terbukti bahwasannya tadi kan Pak Jonan udah ngomong.
Sesuai arahan Pak Joko Widodo.
Ya kan, per jam 18.
Terutama Jamali.
Harga premium harus naik.
Sesuai arahan Pak Joko Widodo.
Tahu-tahu 30 menit diganti.
Ya nggak mungkin dong dia nggak lapor ke Pak Joko Widodo.
Lah apa efeknya?
Ya memang Pak Joko Widodo itu.
Jaga image dia.
Seakan-akan tuh dia belain rakyat.
Subsidi yang namanya solar.
Premium itu harganya harus naik.
Kalau nggak berat.
Ya lah kata dia, dia bisa jaga inflasi.
Laporannya kurs rupiah naik, kurs dolar naik.
Ekonominya karena kita bisa jaga inflasi.
Ya duit aja naikin dong.
Kalau Anda berani.
Nah itu udahlah.
Ini bentuk daripada ya.
Ketakutan Pak Joko Widodo tidak populis di masyarakat.
Dengan menaikkan harga premium.
Karena harga premium itu, karena BBM premium itu adalah pemakai terbanyak masyarakat juga.
Motor itu di Indonesia berapa ratus juta.
Mobil berapa juta?
Ini yang dipakai oleh masyarakat.
Nah, kalau ini sampai naik.
Pasti akan berpengaruh.
Karena juga banyak angkot yang pakai bensin.
Contohnya itu Gojek.
Ya kan di perkotaan kan.
Mungkin kalau solar lebih banyak digunakan di pabrik-pabrik atau di mobil-mobil yang.
Ya artinya ini benar lah dia.
Dia batalkan karena dia takut nggak populis.
Dan di tahun politik.
Ya kan jelas kok tingkat komandonya.
Nggak mungkin Pak Jonan itu tanpa perintah Joko Widodo berani mengumumkan bahwa harga premium akan naik.
Oke, kalau kemudian kita lihat di kacamata ekonomi, ternyata yang lebih besar pengaruhnya adalah dampaknya kalau dinaikkan solar.
Tapi kalau ke premium ini dampaknya secara politis begitu ya.
anda memandangnya seperti itu
ya politis dan ekonomi pasti ada
Tapi kemudian ada dampak politisnya yang lebih besar. Pasti ada.
Inflasi dan.
Daya beli masyarakat memang tugas pemerintah itu.
Ya, itu menjadi tugas pemerintah, amanah konstitusi itu kan.
Nah, soal kemudian ada implikasinya bahwa kemudian rakyat merasa dibela oleh Pak Jokowi dalam persoalan ini, itu ya implikasi tidak langsung.
Yang pasti kan gini loh, untungnya ya.
Untungnya bukan otoritas moneter ya yang bisa dipengaruhi oleh Joko Widodo untuk dibatalkan.
Kalau BI hari ini misalnya mengumumkan besok suku bunga Bank BI.
Naik terus kata presiden nggak bisa, batal. Wah, kacau itu pasar. Itu Itu otoritas BI, jangan dicampur aduk. untungnya Bukan.
Untungnya Joko Widodo ini nggak boleh mencampuri otoritas moneter ya dalam tatanan.
Nah, Itu yang juga harus kita sampaikan masyarakat. Negara kan. Ya kan? Loh, bukan. Artinya gini, kalau ini kan begini Bukan. bahwa ketika suku bunga itu menjadi tugasnya BI. Jangan kemudian.
Ya, abang nanti menyatakan wah begitu suku bunga naik, wah ini salahnya Jokowi ya. Loh, untungnya kan saya bilang untungnya. Loh, bukan begini loh. Itu mulai Loh bukan, ini untungnya kalau
Lebar jadinya. Kalau dia bisa sampai intervensi, berantakan itu pasar modal, Bang. Tapi mau tidak mau karena
Memang segala sesuatu kebijakan apa pun yang kemudian diambil oleh pemerintah mau tidak mau akan ada dampak.
Politisnya begitu. Saya kira begini, pastilah kemudian Pak Jokowi ketika menetapkannya itu ada.
Dua pertimbangan. Satu pertimbangan rakyat, ya. Itu tadi menjaga inflasi dan daya beli masyarakat. Yang
Kedua, nggak mungkin.
Kemudian Pak Jokowi tidak tanya kepada Menteri Keuangan soal kapasitas fiskal? Apakah
Kemudian APBN kita itu menjadi kacau balau gara-gara misalnya Pak Ini udah diumumkan, Udah tahu
Jokowi menahan, ya, menahan kenaikan premium. Saya kira ini dengan sebuah pertimbangan ya. Loh enggak, ini udah diumumkan. Udah diumumkan, nggak usah pelak-pelik.
Bicara akan sudah diumumkan sesuai arahan Bapak Presiden. Ya, artinya Presiden mengetahui, memberi.
Tiga menterinya itu ESDM, Kementerian BUMN, Kementerian Keuangan untuk menaikkan harga premium. Lah 30 menit.
Kemudian dicabut sama Pak Joko Widodo. Ya, saya kira masa 30 menit itu memang waktu yang diperlukan oleh Pak Jokowi untuk memberikan pertimbangan. Ya kan, Ya nggak bisa begitu, Mas. Ya nggak bisa bikin. Sampai
Kepada pertimbangan yang final. Ya nggak bisa, Mas. Yang kemudian baru dikatakan sebagai sikap pemerintah. Ya.
Nggak bisa gitu. Hati-hati ini jebakan ya, jebakan. Jangan dibolak-balik, dibolak-balik. Bukan, nggak bisa Mas pemerintahan kayak begitu. Ngawur gitu.
Karena memang sulit begitu ya memisahkan ada satu kebijakan ekonomi yang berdampak langsung kepada.
Masyarakat di tahun politik ini yang kemudian tidak menimbulkan dampak politik. Tapi kalau saya ingin
Tanya ke Pak Herik, seperti apa sih sebetulnya keadaan perekonomian Indonesia saat
Ini? Karena kan kalau kita dengar begitu ya dari kedua kubu ini kan punya pandangan yang
Berbeda. Kalau kubunya Pak Arief ini kan mengatakan bahwa saat ini sudah lampu merah begitu ya, Pak Arief. Sudah Lampu merah. Oke. Kalau kubu
Untuk menaikkan harga BBM ini. Oke. Loh, kita bukan.
Nggak kuat katanya APBN.
Memang nggak kuat. Dorong untuk.
Dapat pertimbangan semua pihak.
Beberapa kali kan mencabut subsidi BBM.
Dibanding Pak SBY.
Katanya kan untuk infrastruktur.
Ingat kan? Untuk projob.
Apa katanya pro untuk infrastruktur.
Zaman Pak SBY. Kalau
Zaman Pak Jokowi nggak ada.
Pro job, pro poor itu nggak ada.
Pertama kali dia jadi presiden pergi ke China.
Kita sudah mencabut subsidi.
Dan uang subsidi ini akan
Kita alihkan ke proyek-proyek.
Lah artinya kan memang subsidi BBM.
Udah dicabut sama Pak Joko Widodo. Oke.
Oke, untuk kemudian akhirnya kita.
Memisahkan begitu ya apa yang sedang.
Atau kondisi perekonomian di tanah air ini.
Dengan masalah politik kalau kemudian.
Kita dengarkan kacamata.
Dari politisi memang.
Agak berbeda begitu ya. Tapi kalau saya ingin
Sebagai penutup begitu.
Kalau dari kacamatanya ekonom sendiri seperti apa?
Bagaimana sih sebetulnya?
Kondisi perekonomian Indonesia saat ini.
Ini adalah sebuah pilihan yang agak sulit tadi.
Kalau boleh disederhanakan.
Walaupun masalahnya sangat kompleks tentu.
Ini adalah pilihan antara memilih stabilitas.
Jadi.

Kenaikan premium maupun mengurangi.
Subsidi solar misalkan dengan menaikkan.
Harganya itu, tapi.
Objektif dari policy itu adalah.
Spekulasi terhadap nilai tukar mungkin akan.
Berkurang ya, karena menunjukkan.
Disiplin fiskalnya, signal itu yang.
Muncul ke market ya dan diterima.
Kita sudah banyaklah baca.
Mengenai hal itu. Tetapi.
Tentu tadi ketika inflasi.
Terjadi akibat kenaikan harga itu.
Daya beli akan.
Pertumbuhannya akan turun.
Jangan lupa, mungkin ini juga salah satu.
Pertimbangan pemerintah, jangan lupa.
Di triwulan kedua kemarin.
Bisa menembus lagi pertumbuhan.
Yang selama ini kita tunggu-tunggu.
Terus supaya bisa.
Untuk bisa tumbuh ekonomi di atas 5.
Lebih pertumbuhan itu.
Dijelaskan oleh konsumsi rumah tangga, Mbak.
Jadi ketika memilih.
Stabilitas tadi, maka memang.
Dampaknya adalah ke growth. Jadi growth-nya.
Akan terdiskon, akan berkurang ya.
Itu pilihannya agak sulit juga.
Tapi di sisi lain.
Tadi di sisi lain.
Juga berpikir bahwa.
Growth jangan dikorbankan.
Sehingga cuma pertanyaannya.
Adalah seberapa kuat fiskal.
Pemerintah untuk bisa.
Kita sudah disilpi secara.
Jadi itu apa ya?
Seperti buah simalakama ya, dua-duanya.
Punya implikasi negatif. Nah, sekarang.
Saya pikir keputusan pemerintah.
Diskusi di kabinet.
Akan berlangsung cukup menarik. Baik.
Dari sisi ekonomi karena ada dua.
Pilihan itu. Jadi isu.
Stabilitas jangka pendek.
Tapi kalau kemudian kita bicara secara jangka panjang.
Sebetulnya sudah tepat atau belum?
Pemerintah akhirnya tidak menaikkan harga premium ini.
Begini, pada dasarnya.
Di ekonomi itu bahwa.
Subsidi komoditas itu kurang sehat. Oke.
Jadi kurang sehat.
Maka itu kenapa.
Program-program pemerintah banyak yang
Sekarang yang targeted ya subsidinya. PKH.
Dan lain-lain. Saya pikir ke depan.
Tadi Mbak Eva sampaikan jangka menengah.
Dan jangka panjang kalau mau membantu.
Masyarakat bisa melalui subsidi.
Langsung kepada masyarakat miskin dibandingkan.
Pada komoditas karena kita nggak bisa kontrol.
Siapa yang consume kalau komoditas.
Baik, memang tidak ada yang salah dengan kebijakan populis.
Tapi kebijakan itu memang harus.
Berorientasi pada pemberdayaan masyarakat.
Dan aktivitas ekonomi.
Kerakyatan dan juga bukan.
Terima kasih narasumber.
Yang sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
berita terkini sampai jumpa lagi